Mungkin bisa dijebak sama dia. Mbah. Pertama kalinya nih, Mbah. Saya mau jujur nih, Mbah. Pertama kali sama terakhir nih. Ini saya nih.
Ini emang kita udah temenan, Mbak, udah temenan lama.
Cengli-cenglian aja ya enggak? Jujur-jujuran.
Simba sudah tahu.
Simba itu sudah tahu dari kemarin-kemarin.
Ini Ngan, Ngan. Aku sedulurmu dari desa.
Nan, iki aku loh, Mbak Tini.
Piye kabare, Mbak?
Baik. Aduh, Ngan, senengnya aku ketemu kamu.
Aku juga seneng, Mbak.
Aku jadi pemulung.
Kamu sudah jadi orang, kan?
Aku jadi pemulung untuk mempertahankan hidup keluargaku, Mbak.
Mbak sendiri kenapa ke sini?
nanti dimakan sama si mba
Jakarta seperti saya, Mbak.
Wong punya rumah cuma satu-satunya.
Kok malah dijual?
Jual.
Apa mau ngikuti saya yang sudah
Salah langkah ini, Mbak.
Hidupnya lebih penting.
Daripada gubuk itu.
Haikal harus ketemu.
Aku pernah sekali ngelihat Mas Haikal.
Tapi ya pemulung.
Nggak berani negur, Mbak.
Mas Haikal itu sekarang sudah jadi orang hebat.

Mbak.
Haikal itu calon orang penting di pemerintahan.

Cerdas, alah, kayak lo jebolan universitas aja lo kunyuk.
Bayu, aku jadi bingung sendiri.
Mau nganter Mbak Yu ke rumah Mas Haikal, terus terang aku nggak berani.
Terus mau nyuruh Mbak Yu pulang, Mbak Yu udah nggak punya rumah.
Mau ngajak ke gubukku. Aku bingung tidurnya di mana, Mbak.
Ya, ya wes. Aku juga ndak mau ngerepoti kamu kan.
Sampean wis morat-marit malah tak grondeli.
Kasih saja alamatnya karo aku. Biar tak cari sama Haikal.
Tapi Mbak Yu.
Udah enggak apa-apa. Sampean urusin saja rongsokanmu itu.
Ya wis, Mbah. Aku nyari kertas sama pulpen dulu.
Aku
aku nyari kertas sama pulpen dulu ya
aku nyari kertas sama pulpen dulu ya

Aku
aku nyari kertas sama pulpen dulu ya

aku nyari kertas sama pulpen dulu ya
Baik.

aku nyari kertas sama pulpen dulu ya

Capek ya.
aku nyari kertas sama pulpen dulu ya
ya ini buang
Lah sampean nih tukang tipu. Mana ada di dunia ini nenek-nenek itu yang menipu? Mana ada? Nggak usah jauh-jauh deh. Ini contoh.
Nenek ganti.
Temennya. Cuman beda, ini neneknya profesional.
Profesional. Kalau situ mah ya.
Kalau kalian itu tahu dirinya sendiri.
Tidak sembarangan orang bisa menyadari dirinya sendiri.
Mana ada copet yang mengaku copet.
Penjara itu bisa penuh.
Mengenai pencalonan saya sebagai seorang legislatif.
Itu bukan urusan saya.
Itu urusan ketua partai.
Tanyakan dong sama dia.
Taunya hanya mencari keuntungan.
Dia itu biasanya dibayar sama lawan politik kita.
Masa sih, Pak?
semua wartawan itu punya keuntungan
Punya kepentingan bisnis.
Dapat dari sana, dapat dari sini.
Dia pikir kita bisa dijebak.
Walau dia serigala.
Kita nggak akan mungkin bisa dijebak sama dia.
Pertama kalinya nih, Mbah. Saya mau
Kalian terakhir nih.
Sama mikrolet satu nih.
Ini emang kita udah temenan, Mbak.
Cengli-cenglian aja ya enggak?
Simba sudah tahu.
Simba itu sudah tahu dari kemarin-kemarin.
Kalau sampean ini berdua itu temenan.
Dan berniat mau menipu nenek-nenek ini.
Udah jujur masih dicerocosin juga.
Ini nggak bisa dikasih hati nih, Mbah.
Gak usah marah lagi.
Simbah juga sudah menipu.
Simba ini sebenarnya.
Tidak punya duit seperti yang kalian pikir.
Ini apa?
Dan bungkusan ini nih.
Selama ini cuma buat kayak ginian.
Lu yang sarap, bikin boncos semua orang.
Kalau gini gua bisa mati ngadepin nenek.
Simbah itu kan sudah minta maaf, sudah jujur.
Mosok kalian masih marah sama si
Tidak baik itu nyimpan dendam.
Nanti kalian itu bisa pendek umur loh.
Biar aja umur pendek.
Apalagi yang ini umurnya pendek nih.
Kalau sini mah sama kayak situ.
Panjang, banyak nipu orang, dosanya banyak ya nggak?
Kita itu kan sudah sama-sama menipu dan kena tipu.